Bu Rosa kenapa ya? Kok kayak lagi nangis? Apa ada masalah lagi keluarga ini?
Aha, ini saatnya Uya mempergunakan kekepoan Uya untuk mencari tahu ada apa.
Nak, ada berita baru nih.
Tadi Bu Rosa sama Rena.
Dan Bu Rosa terpantau menangis.
Iya, kira-kira kenapa itu?
Apa jangan-jangan.
Ibu udah tahu.
Kebenaran masalah kemarin ya, Mbak?
Mungkin juga itu tuh.
Jadi kenapa itu?
Iya, Bu Bos.
Kamu gak usah ikut antar sekolah ya.
Kamu di rumah aja bantuin Kiki.
Tuh kan Ki, bener dugaan gue Ki.
Untuk pergi ke sekolah Rena.
Pasti Bu Bos tuh ngerencanain sesuatu.
Tuh kan, mau berenang sih pakai acara kenapa?
Kemarin tuh Mbak Mirna ngomong kayak gitu ke Kiki.
Ya kok jadi gue yang disalahin?
Lo yang salah pakai teriak segala.
Akhirnya Rena denger kan.
Ngadu deh ke Bu Bos. Lo juga.
Terus gimana dong ini, Mbak?
Kalau sampai Mas Al tahu.
Wah, Kiki nggak mau dipecat, Mbak Mirna.
Gue juga gak mau.
Ini sebetulnya ada apaan sih? Heboh panik begini?
Hah? Kok Uya nggak dikasih tahu sih?
Ngapain nanya datang sini?
Rena, udah sampai rumah.
Perhiasannya dicopot dulu ya.
Besok boleh pakai lagi kan, Oma?
Besok boleh dipakai lagi ya.
Bentar dulu.
Ya.
Ya.
Ya.
Rena anak pinter kan?
Oma mau Rena nunggu di kamar ya.

Tunggu sampai Oma kembali kamar sini ya.
Aku di kamar aja ya.
Kamu tunggu di sini ya.
Good. Ya. Dah.
Tunggu situ ya.
Mbak.
tunggu disitu ya
Takut kalau Ibu Rosa.
Kalau sampai ibu tahu kita bohongin ibu.
Kiki gak enak hati, Mbak.
Ya sama Ki.
Bu Bos tuh udah baik banget sama gue.
Tapi kalau kita jujur juga.
Kita juga kena hajar sama Pak Bos.
Masalah deh gue, Ki.
Kenapa kalian rahasiakan cerita penting ini dari saya?
Saya takut, Bu.
Takut dimarahi Aldebaran kalau saya tahu.
Kita.
Gak takut kok.
Maaf ya, Bu Bos.
senyapin sama yodcinem itulah apa
ini udah sampai

Terus terang.
kalau menyiksa dulu
Saya.
Saya kecewa.
Mirna. Saya selalu bela dan lindungi kamu.
Waktu Al mau pecat kamu, saya tidak izinkan.
Bu, saya udah nyesel buangin ibu.
Saya minta jangan ada kebohongan lagi.
Saya tidak suka dibohongi.
Saya benci dibohongi.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.